Di dalam konser roadshow Didi Kempot di alun-alun Purwodadi, Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah, Minggu malam. Petugas keamanan yang melihat situasi semakin memanas langsung terjun ke lapangan dan mengamankan situasi. Beberapa penonton yang diduga menjadi provokator kemudian dikejar petugas kepolisian dan TNI untuk diamankan. Setelah situasi kembali normal, konser kembali berlangsung hingga akhir acara. Di penghujung acara, situasi
Kembali memanas. Beberapa penonton kembali terlibat tawuran hingga mereka harus kembali berurusan dengan petugas keamanan.
Setelah konser selesai, para penonton yang tertangkap kemudian dilepas kembali.
Andi Eko Prasetyo, Grobogan, Jawa Tengah.